Baru-baru ini, jagat dunia maya diramaikan oleh ilustrator yang menggambar sketsa penumpang yang sedang naik Mass Rapid Transit atau MRT Jakarta.
Sang ilustrator mengobservasi penumpang baik di dalam gerbong maupun yang sedang duduk di peron.
Dengan cekatan, guratan sketsa itu dituangkan di atas kertas.
Tentu saja tak mudah, sebab objek yang digambar sewaktu-waktu bergerak. Ya itu challenge-nya di situ karena kita nggak tahu.
Zafira tak menyangka dirinya tengah digambar.
Ia mengaku senang seolah mendapat kejutan. Halo.
Gimana rasanya? Kaget sih sebetulnya. Tadi lagi duduk aja tiba-tiba disamper. Bagus. Terus ini hasilnya apa ya? Lagi ngapain sih tadi?
Ini? Ini lagi buka Twitter, lagi buka sosmed, terus sambil nunggu teman kebetulan. Oke.
Jadi daripada bosen terus dengerin lagu juga.
Selain menggunakan pulpen dan kertas, ada juga ilustrator yang menggunakan aplikasi lewat gawai.
Saat mereka keluar gerbong, sang ilustrator langsung menyambanginya dan memberi hadiah hasil sketsa.
Kaget sih karena aku juga nggak nyadar lagi digambar.
Berawal dari viral di media sosial, upaya menggambar sketsa ini berkembang menjadi kampanye donasi buku.
Ya, para ilustrator ini merupakan komunitas lemari buku-buku yang digandeng MRT Jakarta.
Untuk menarik penumpang berdonasi buku bacaan.
Nah, sekarang saya mau coba challenge Mas Jo dengan Mas Reza.
Yang satu pakai aplikasi ya, tablet ya, yang satu dengan biasa.
Saya kasihnya 2 menit loh.
Siapa yang paling mendekati?
Tapi yang saya lagi berdiri kayak gini, pakai megang mic, oke?
Kita mulai dari.
Hasilnya tak usah diragukan lagi, sketsa wajah saya berhasil digambar hanya dalam waktu 2 menit.
Roni Satria, Dwi Aryo Prastandio, Jakarta.